Pak Panglima.
Kasih.
Rekan-rekan sekalian, kita ingat apa yang disampaikan oleh Bapak Presiden.
Bahwa Bapak Presiden mengutamakan keselamatan para sandera.
Ini adalah kata kunci.
Kemudian apa yang dikatakan oleh Ibu Menlu.
Ini adalah melaksanakan diplomasi total, formal dan informal.
Di dalamnya ada TNI.
Maka TNI melakukan operasi-operasi di bawah koordinasi Kementerian Luar Negeri.
Yaitu operasi intelijen.
Ini yang bisa saya sampaikan.
Dan saya mohon doa agar tidak lama lagi juga yang empat bisa kita bebaskan dengan selamat.
Kembali lagi melakukan diplomasi tetap.
Itu yang bisa saya sampaikan.